Baru saja tadi kita dengar Presiden melantik 5 anggota Dewan Pengawas Lembaga Pengelolaan Investasi.
Dan untuk membahas lebih lanjut terkait apa sebenarnya lembaga pengelola investasi ini,
Kita sudah terhubung dengan staf sus Menkeu Bidang Kebijakan Fiskal dan Makroekonomi, Masyita Kristalin.
Halo, selamat pagi Mbak Sita. Selamat siang, Mbak Sita.
Halo, selamat pagi menjelang siang.
Ya, Mbak Sita, boleh dijelaskan nggak Mbak kepada kami masyarakat awam, apa sebenarnya LPI ini?
Nah, jadi LPI ini adalah lembaga yang sangat menarik nih Mbak Dea.
Jadi sebenarnya ini bentuk lembaganya itu adalah sovereign wealth fund.
Kita memang khusus membuat lembaga ini melalui Undang-Undang Cipta Kerja.
Jadi ini adalah lembaga dengan kewenangan khusus ya, namanya sui generis.
Sehingga dia bisa sangat independen dan juga sangat fleksibel dalam menjalankan perannya.
Dan peran yang ingin kita lakukan itu tentu saja peran yang berada di
Bidang investasi.
Jadi tujuan dari lembaga ini itu salah satunya meningkatkan investasi melalui foreign direct investment.
Jadi selama ini banyak sekali investor global yang ingin masuk ke Indonesia untuk berinvestasi langsung.
Akan tetapi kan untuk berinvestasi di berbagai negara itu kita memerlukan pengetahuan mengenai negara tersebut kan.
Dan untuk mempermudah investasi tentu sangat membantu kalau negara tersebut mempunyai lembaga yang kredibel.
Ya, mendapat kepercayaan secara global untuk melakukan proses intermediasi ini.
Jadi saya melihat SWS ini bisa menjadi game changer perekonomian Indonesia ke depan.
Mudah-mudahan dengan adanya aliran modal masuk tentu kita bisa naik menjadi pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi.
Mbak Sita, seberapa optimistis negara ketika LPI ini dibentuk?
Dalam menarik investasi.
Apakah ada contoh-contoh mungkin negara-negara yang secara leveling ekonomi sama, kemudian mempunyai lembaga yang seperti LPI ini kemudian berhasil begitu?
Nah, jadi sovereign wealth fund ini sebenarnya sudah lebih umum daripada yang kita perkirakan.
Memang banyak sekali di berita yang menceritakan SWS di negara-negara maju saja ya.
Tapi sebetulnya negara seperti Rusia atau dalam hal ini India misalnya.
India itu kan sama-sama negara.
Dengan current account deficit dan sama-sama emerging economy, itu juga mempunyai lembaga seperti sovereign wealth fund ini.
Nah, tujuan berbagai lembaga di dunia itu berbeda-beda.
Tapi untuk Indonesia kita itu kan punya berbagai mekanisme financing dari proyek-proyek pembangunan.
Gitu ya, salah satunya infrastruktur.
Contoh financing yang paling umum kita ketahui itu kan lending ya, lending biasa.
Nah, tentu saja lending ini punya keterbatasan.
Jadi di Indonesia itu kita selama
Ini kurang lebih ada mismatch lah.
Karena proyek kita itu banyaknya jangka panjang infrastruktur.
Akan tetapi pembiayaan yang tersedia itu sebagian besar masih pembiayaan jangka pendek.
Misalnya atau jangka menengah lah.
Misalnya bank lending gitu ya.
Nah, kalau di negara-negara maju biasanya sumber investasi jangka panjang itu misalnya dari asuransi atau dapen.
Nah, untuk itu kita perlu menarik nih.
Menarik financing jangka panjang supaya tidak terjadi mismatch.
Itu yang pertama.
Yang kedua, financing ini juga bisa mengcater tidak hanya investor dalam negeri, tapi juga investor luar negeri.
Ya. Jadi kita mendapatkan capital inflow, kemudian kita juga mengurangi mismatch.
Targetnya Mbak Sita kalau untuk investor dari luar negeri targetnya berapa kira-kira?
nah terima kasih
Nah, tentu kalau kita bicara target, pertama kan kita bicara modal kita dulu ya.
Jadi pemerintah akan menyuntikkan cash 15 triliun untuk modal awal.
Tapi keseluruhan modal termasuk saham dan barang-barang milik negara itu mencapai 75 triliun total.
Itu yang dari kita.
Tentu kita mengharapkan bisa leverage ya.

Kali itu bisa mencapai total 225 triliun dalam waktu yang tidak terlalu panjang gitu ya.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat nih Indonesia, peluang investasi itu kan banyak ya.
Pertama, pertumbuhan ekonomi kita lebih tinggi lah dari negara maju.
Kemudian kedua, kita punya demografi juga masih muda ya.
Middle class dan aspiring middle class di Indonesia itu mencapai lebih dari 180 juta orang.
Jadi ini potensi besar.
Nah, di sisi lain banyak juga investasi yang mau masuk.
Jadi memang kita melihat ini.
Dan kemudian yang ketiga, jangan lupa juga bahwa kita punya banyak pipeline project infrastruktur.
Yang juga sedang kami siapkan nih saat ini untuk bisa segera dikelola oleh INA ini.
Kita bicara lebih spesifik dan terbaru soal Dewan Pengawas.
Tadi ada 5 tokoh yang kemudian ditunjuk oleh Presiden menjadi Dewan Pengawas.
3 dari profesional, 2 juga profesional juga.
Tapi Menteri BUMN dan juga Menteri Keuangan.
Artinya ada di kabinet.
Apa sebenarnya keputusan dari LPI atau dari pemerintah untuk menunjuk orang-orang ini?
Apakah kemudian backgroundnya yang kemudian dipilih begitu?
Nah, jadi kita sebenarnya strukturnya dulu ya yang saya bicarakan.
Struktur dewas kita memang sengaja nih.
Kita menaruh kombinasi antara pemerintah dan juga profesional.
Karena kita ingin lembaga ini sifatnya capital maximization.
Value-nya lebih tinggi.
Kemudian tapi kita juga memerlukan proses check and balance nih.
Antara yang mempunyai target-target pembangunan, yaitu pemerintah.
Tapi juga kita ingin independen juga agar bisa bekerja seperti hampir seperti swasta ya.
Dan juga meningkatkan nilai aset juga menjadi lebih baik.
Nah, kalau yang dari pemerintah itu tentu menteri pengampu ketua dewas itu adalah Menteri Keuangan.

BUMN, kemudian 3 orang dewas. Nah,
Kalau kita lihat kombinasi Dewas ini ya, ini menunjukkan cita-cita besarnya Indonesia ya.
Presiden juga terutama.
Pak Haryanto misalnya, beliau itu kan akuntan publik senior ya.
Akuntan publik yang sangat senior yang dimiliki oleh Indonesia.
Beliau pernah menjadi country senior partner di Pricewaterhouse.

Kita ingin sekali memastikan proses good.
Governance itu berjalan dengan sangat baik di China ini.
Kemudian di leg kedua kita sengaja memilih Dewas itu dari salah seorang investor terkemuka ya.
Ini untuk menunjukkan bahwa SWS ini adalah berfokus pada investasi dan juga berfokus pada investasi di masa depan gitu ya.
Itu adalah Bapak Cyril Nurhadi. Beliau itu adalah salah satu pendiri firma.
Kreador. Ya. Kemudian yang ketiga, kita juga ingin memastikan semua proses ini inline secara hukum dan lain sebagainya.
Dalam kombinasi Dewas kita juga mengambil Pak Yozua Makes.
Beliau punya pengalaman merger dan akuisisi serta corporate finance dan lain-lain yang sangat sangat luar biasa.
Sehingga saya melihat kombinasi Dewas ini sangat baik ya untuk cita-cita yang ingin kita lakukan di LPI ini.
Karena bagaimanapun kan ini adalah lembaga yang baru berdiri ya.
Kita harus menanamkan fondasi-fondasi yang kuat supaya bangunan dari INA ini kuat berdiri.
Untuk melakukan tugas-tugas yang cukup berat di masa mendatang.
Selain tadi soal fondasi yang kuat.
Tapi juga ada faktor-faktor.
Pengawasan sesuai dengan namanya, yaitu anggota Dewan Pengawas.
Ada 3 profesional dan 2 adalah anggota kabinet.
Sebenarnya bagaimana kemudian mengawasi, bagaimana sistem kerja dari Dewan Pengawas ini?
Baik yang profesional maupun yang masuk dalam anggota kabinet.
Karena kita tahu ada beberapa contoh kasus yang paling dekat dengan kita adalah 1MDB di Malaysia, Mbak Sita.

Kalau kita lihat ya, kasus 1MDB itu sebenarnya.
Karena ada pemusatan kewenangan di Prime Minister ya.
Oleh karena itu kalau di INA sendiri kita membuat segregation of power.
Jadi kita punya dewas itu melakukan supervisi.
Kemudian kita punya dewan direktur yang tugasnya memang operasional investasi dari INA ini.
Nah, di kombinasi dewas tadi saya sampaikan sudah ada check and balance.
Tapi juga secara keseluruhan manajemen resiko itu menjadi salah satu poin penting.
Waktu kita menciptakan INA ini ya.
Waktu di Undang-Undang Cipta Kerja.
Kita melakukan ada namanya disebut dengan three line of defense.
Jadi auditnya tuh pertama dilakukan oleh
Misalnya resiko internal itu dilakukan oleh si pemilik bisnis, business owner.
Misalnya CIO atau yang punya project gitu ya.
Kemudian di sisi dua kita juga punya unit yang khusus mengelola manajemen resiko dan kepatuhan.
Jadi dia overseeing risk gitu ya.
Kemudian unit ketiga, kaki ketiga itu adalah.
Internal audit yang bekerja sama juga dengan komite audit yang attach dengan dewan pengawas.
Jadi ini ada link antara dewan pengawas dan juga dewan direktur.
Untuk melakukan yang kita kenal sebagai risk assurance atau manajemen risiko lebih lanjut.
Tiga lapis pertahanan untuk pengelolaan resiko di INA ini.
Nah, di sisi lain kita juga kan INA ini nanti ada master fund.
Kemudian ada sub fund.
Yang ketiga itu adalah joint venture gitu ya.
Di level fund, pengambilan keputusan ini juga.
Tapi di level fundnya sendiri nanti juga akan ada manajemen resiko sendiri.
Bersama-sama dengan mitra strategis yang ada di joint venture tersebut.
Jadi manajemen resikonya sangat berlapis.
Tapi memang tujuan kita ya itu tadi.
Kalau tadi ada tiga layer pertahanannya.
Kalau dari dalam, kalau dari luar.
Ini jumlahnya jumbo dananya.
Apakah tidak takut ada terjadi penumpukan hutang yang jumbo juga, Mbak Sita?
Nah, ini kuncinya, ini kuncinya.
Saya senang nih Mbak Dea tanya ini.
Karena tadi kan SWS dibilang kita untuk mengisi mismatch.
Kedua, kita butuh karena kita negara current account deficit.
Kita butuh capital inflow.
Nah, kalau misalnya kita melihat.
Saya agak hilang nih. Tadi apa pertanyaannya?
Pertanyaannya adalah apakah tidak takut ada penumpukan hutang?
Tapi kalau tadi kita lihat ke dalam kan sepertinya sudah ada tiga lapis.
Untuk menghindari peluang peluang kecurangan.
Kalau yang di luar bagaimana?
Nah, justru untuk LPI ini jenis asetnya itu adalah dia equity financing.
jadi yang tadi saya sebutkan itu adalah equity financing
Bank financing, lending itu kan dari sisi lending gitu ya.
Nah, kalau lending, misalnya satu perusahaan konstruksi melakukan pembangunan melalui lending.
Tentu leverage perusahaan menjadi meningkat sekali.
Nah, justru ini memberikan alternatif pembiayaan nih yang bentuknya bukan utang.
Tapi berbentuk equity.
Jadi kita dapat uang itu dalam bentuk penanaman modal di sisi equity, bukan di sisi utang.
jadi ini memberikan apa ya diversifikasi dari berbagai jenis perusahaan yang ada di sana
jadi ini memberikan apa ya diversifikasi dari berbagai jenis perusahaan yang ada di sana
jadi ini memberikan apa ya diversifikasi dari berbagai jenis perusahaan yang ada di sana
Financing di Indonesia tidak hanya tadi dari termnya jangka pendek, jangka panjang, dalam negeri, luar negeri.
Maupun dari sisi yang ketiga ini.
Baik, terima kasih penjelasannya.
Mbak Masyita Kristalin, staf Susmenkeu bidang kebijakan fiskal dan makroekonomi.
Cukup memberikan gambaran kepada kita bagaimana soal lembaga pengelola investasi.
Yang tadi ada 5 dewan pengawas yang sudah dilantik oleh Presiden Jokowi.
Terima kasih Mbak Sita atas waktunya pada siang hari ini.